Saya juga habis lihat lihatan terus pegangan tangan.
Habis pegang-pegangan tangan, gue elus rambutnya lembut banget.
Saya juga habis pegangan tangan, saya elus elus rambutnya Neng Rika, harum banget.
Tekan 1 untuk meninggalkan pesan. Saya nelpon istri saya, udah lama nggak dengar suaranya.
Kasian, dia kesepian ditinggal gue ke Jakarta.
Mau makan dulu ke warung Pomumun.
Sama, gue juga lapar.
Tapi gak makan di warung Pok Mumun.
Silahkan kamu duluan.
Lu aja duluan.
Pasti ada obyekannya yang berhasil ya, Bang.
Ya, tak seberapa lah itu.
Nanti kalau aku bilang sama kau.
Aku dapat keuntungan 10 juta.
Berarti Bang Patar bisa bayar utang abang dong yang 150 ribu.
Mak, omongan kau membuat kebahagiaanku musnah.
Kalau lu mau manggil Ani.
Kenapa gua dengernya lo manggil gua sama Udin?
Kalau lu mau manggil Ani.
Kenapa muka lo ngadep ke pintu rumah gua? Ani. Heh. Lo ngeledek gua? Enggak, Nyak.
Ini 5.000, kembalinya ambil buat kau.
Es teh manis sama gorengan dua, 5.000 pas, Bang.
Berarti kau belum beruntung.
Lu jadi makan di warung Pok Mumun?
Cuman nasi uduknya habis.
Terus saya mampir.
Ke rumahnya Neng Rika.
Gue gak jadi makan.
Terus ngajakin ngobrol di rumahnya.
Terus pegangan tangan.
Saya elus elus rambutnya Neng Rika.
Padahal kan lagi zaman.
Tadi saya juga udah ketemu sama Udin ngantuk.
Nih, saya mau jual biola warisan babe saya.

Kenapa harus dijual?
Saya butuh duit, Pok.
Lah, bukannya mak lu udah meninggal?
Yang meninggal mak saya yang pertama.
Yang sakit emak saya yang kedua.
Jadi lu dilahirin dua emak?
Maksud saya istri kedua dari babe saya.
Kan jadi emak saya yang kedua.
Jadi beli kagak?
Gua mau.
Ini Mpok beli 600 ribu.
Kalau nemu jodoh bisa laku 6.
Juta. Ya udah, jual aja sekarang 6 juta.
Kan saya tadi udah bilang saya belum nemu jodoh.
Barangkali kalau dipegang sama empok.
Cariin aja jodohnya di biro jodoh.
Kalian gimana sih? Setiap saya pergi kerja, pulang kerja, selalu nggak nemuin tukang ojek.
Kalau udah nggak mau ngojek ya udah, nggak usah ngojek.
Kenapa kamu diam?
Saya kirain omongan Bapak masih banyak.
Kok gua kagak inget?
Norman be, anaknya Bang Rohim, temennya Babe.
Gue kasih tahu ya, temen gue yang namanya Rohim ada tiga.
Ya elah, gua kirain Jawa lu.
Udah gede aja lu.
Mau saya jual nih, Be.
Babe mau?
Kalau Babe mau, saya kasih harga spesial, cuma 600 ribu.
Butuh duit buat nembus obat.
Emak lu bukan udah meninggal?
Eh, kok muter lagi?
Saya kan lagi buru-buru.
Bentar, Bu, saya mau ngejar helm saya dulu.
Be, bantu saya napa, Be?
Kalaupun Babe nggak demen alat musik,
Ini biola bisa buat pajangan, Be.
Ah, gua kagak mau.
Cuma digantung doang kagak dipakai.
Ayo kasih tahu ya, Be.
Ini biola bukan sembarang biola.
Ini biola pernah dipakai sama WR Supratman.
Babe tahu kagak WR Supratman?
WR Supratman mana?
Hah, gua kagak kenal.
Lu.
kau kagak ngerti
kau kagak ngerti
kau kagak ngerti
kau kagak ngerti
kau kagak ngerti
kau kagak ngerti
kau kagak ngerti
kau kagak ngerti
kau kagak ngerti
kau kagak ngerti
kau kagak ngerti
kau kagak ngerti
kau kagak ngerti
kau kagak ngerti
kau kagak ngerti
kau kagak ngerti
kau kagak ngerti
kau kagak ngerti
kau kagak ngerti